Perbaikan jembatan yang ambruk di Jalan Raya Lintas Padang Bukit Tinggi, Sumatera Barat.
Sebagai langkah penanganan sementara jalur yang terputus total.
Petugas Bina Marga Kementerian PUPR sedang membangun jembatan darurat.
Sebagai langkah penanganan sementara jalur yang terputus total.
Sejak 2 hari terakhir, petugas sudah merangkai jembatan darurat jenis Bailey.
Di lokasi ambruknya jembatan penghubung jalur Padang Bukit Tinggi.
Jalan nasional ini putus di kilometer 54.
Tepatnya di kawasan Kayu Tanam, Kabupaten Padang Pariaman pada Senin lalu.
akibat diterjang banjir bandang.
Dirjen Bina Marga Kementerian PUPR Sugiyartanto yang meninjau lokasi Rabu siang
Menjamin jalur Padang Bukit Tinggi akan tersambung dalam 2 hari ke depan.
Petugas akan mengebut pengerjaan jembatan darurat tersebut.
Langsung nyambung dulu untuk daruratnya sehingga ada mobilitas kendaraan.
Yang dari Bukittinggi turun atau dari sebaliknya dari Padang ke atas. Namun mungkin tidak bisa dua arah, saling menunggu, nggak apa-apa. Yang penting sudah ada konektivitas dulu. Sudah.
Jembatan permanen diperkirakan baru bisa dirancang pada Februari tahun depan.
Dan dilelang pada bulan Maret.
Adapun dana untuk membangun jembatan permanen tersebut.
Diperkirakan sebesar 8 sampai 10 miliar rupiah.
Akibat peristiwa tersebut, jalur transportasi terputus total.
Para pengendara yang hendak melintas dialihkan.
Ke arah Malalak, Kabupaten Agam, dan arah Solok.
Dengan waktu tempuh yang jauh lebih lama.
Jonedi Kambang, Padang Pariaman.